Aksi unjuk rasa ratusan mahasiswa di depan kantor Bupati dan DPRD Banyumas.
Menolak RUU Omnibus Law Cipta Kerja ini mulai memanas.
Setelah polisi meminta mereka membubarkan diri.
Pasalnya, para demonstran ini telah melewati batas waktu demo pada pukul 18.
Namun, para demonstran ini tetap memaksakan melakukan aksinya hingga Kamis malam.
Ratusan aparat kepolisian dikerahkan untuk membubarkan massa.
Polisi juga memberikan batas waktu hingga pukul 20.00 kepada para demonstran.
Namun, ajakan polisi ini tetap tidak digubris.
Polisi pun akhirnya membubarkan paksa demonstran dengan menyemprotkan water cannon.
Serta menembakkan gas air mata.
Alhasil, massa pun langsung kocar-kacir menyelamatkan diri.
Aksi demonstrasi ini telah berlangsung sejak Kamis pagi.
Meski sempat ditemui Bupati Banyumas Ahmad Hussein.
Namun para demonstran ini tetap bertahan setelah bupati menolak.
Tangani surat pernyataan penolakan terhadap UU Omnibus Law ini.
Yang jelas dalam perka kami.
Pelaksanaan unjuk rasa yang dilakukan oleh siapa pun itu sampai tanggal.
Sampai jam 6 sore.
Tapi kita masih kasih kesempatan mereka, kasih kesempatan mereka.
Untuk mengadakan aksi sampai jam 8.00.
Sehingga pada saat mereka.
Melaksanakan itu kami berpikir bahwa.
Itu akan mengganggu ketertiban umum.
Aksi yang sama juga dilakukan ratusan mahasiswa yang tergabung dalam BEM se-Kalimantan Selatan.
Di depan kantor DPRD Kalimantan Selatan.
Mereka meminta Presiden segera mengeluarkan Perpu pengganti RUU.
Yang telah disahkan oleh DPR.
Para mahasiswa bahkan terus bertahan hingga malam hari.
Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Pol Niko Afinta turun ke jalan menemui para mahasiswa.
Dan meminta untuk membubarkan diri.
Namun, usaha Kapolda belum membuahkan hasil.
Sampai dengan pukul 22.00 Kamis malam.
Sejumlah mahasiswa masih bertahan di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin ini.
Aparat keamanan belum membubarkan aksi.
Meskipun telah melewati batas waktu yang telah ditetapkan.
Hal ini dilakukan guna menghindari terjadi bentrokan antara aparat keamanan dengan para mahasiswa.

Sampai tuntutan kita terpenuhi, sampai Presiden Jokowi datang ke sini.
Sampai Perpu dikeluarkan dan kemungkinan besar kita akan menginap di sini.

Terus, misalnya hari ini akan chaos dan sebagainya, akan dibubarkan dan sebagainya, kita akan turun lagi di hari lain. Kita akan rencanakan.
Lagi kita akan Ya.
Sementara itu, kesal karena anggota DPRD Provinsi Lampung.
Tidak bersikap terhadap Omnibus Law UU Cipta Kerja.
Seratusan mahasiswa Lampung melakukan aksi unjuk rasa bisu dan tuli.
Mereka hanya berdiri di depan pagar kantor DPRD Provinsi.
Dengan menutup mulut, mata, dan telinganya.
Aksi bisu dan tuli ini dilakukan mahasiswa karena kecewa.
Dengan sikap 85 anggota DPRD Provinsi Lampung.
Dalam menyikapi Omnibus Law UU Cipta Kerja.
Meskipun telah berulang kali mahasiswa melakukan aksi unjuk rasa.
Tidak ada anggota DPRD Provinsi Lampung yang mau bertemu.
Kita aksi bisu saja secara simbolik.
Kita ingin menyampaikan pesan kepada anggota dewan yang di dalam.
Ini kali keempat kami turun aksi ya.
Dari tiga kali turun aksi memang tidak ada respon yang baik.
Dari pimpinan dewan ataupun anggota dewan.
Masa memblokir dua pintu masuk ke gedung DPRD Provinsi Lampung.
Setelah berunjuk rasa hampir 3 jam.
Mahasiswa akhirnya membubarkan diri dengan tertib.
Tim Liputan CNN Indonesia.